Satreskrim Polresta Tangerang Jumat lalu menangkap 10 orang pelaku tawuran yang menyerang 3 orang.
Pelajar di kawasan Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten pada Selasa malam 1 November. Kasat Reskrim
Polresta Tangerang, Kompol Zamrul, Senin sore mengatakan dari 10 pelaku, 6 di antaranya
Diketahui masih di bawah umur. Tawuran pelajar yang dilakukan oleh 4 sekolah menengah kejuruan.
Atau SMK ini berawal saling ejek di media sosial lalu janjian untuk tawuran. Dalam peristiwa
Tawuran itu, tiga pelajar menderita luka berat akibat sabetan celurit. Satu di antaranya terkena.
Sabetan celurit pada lengan hingga nyaris putus. Selain menyita 4 celurit, polisi juga menyita
Pakaian dan sepatu korban yang masih dipenuhi bercak darah. Satu DPO masih dalam pengejaran.

kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
Masih kita lakukan pengejaran. Perannya sebagai penghubung, penyambung dengan.
Kelompok SMKY. 10 pelaku kini masih diperiksa di Polres Tangerang. Meski beberapa pelaku masih
Di bawah umur, proses hukum tetap berjalan dengan pendampingan Balai Pemasyarakatan.
Dodi Wahyudi, Tanggerang, Banten.